Bukan lagi kabinet kerja namanya, bukan second kabinet, tapi kabinet yang lebih sangat politis.
Ya tentu harus dirubah dulu undang-undang tentang kabinet itu, undang-undang apa namanya? Kementerian lembaga Lembaga kementerian Kementerian lembaga.
Tapi gemuk gitu nggak apa-apa ya Pak? Ini apakah? Nah, Maksudnya di masa sekarang kita harus mungkin lebih gesit. efektif.
Iya, memang dulu pertama dulu dibagi dulu. Ini kabinet untuk bekerja. Karena dibagi untuk profesional dan yang bisa diisi oleh para politisi.
Tapi para politisi juga harus profesional sesuai bidangnya.
Kalau untuk jumlah kementeriannya itu sendiri.
Idealnya harusnya berapa, Pak? Oke, kalau dalam aturan setidaknya kan 34, tapi kalau dengan 40 dirasa efektif, indikatornya harus apa, Pak?
Tergantung program kabinetnya. Kalau programnya begini, tentu disesuaikan.
34 kan sudah dihitung berdasarkan untuk perhitungan yang ada.
Pernah kita 100 menteri, tapi itu kan hanya politis amat tuh, memberikan kesempatan semua orang.
Juta. Artinya Jadi saya kira 34 itu oke lah dibanding dengan negara lain juga sekitar itu.
Artinya 40 lebih ideal atau lebih tidak ideal, Pak?
Berarti saya kira ini kan memang negara kesatuan ya. Jadi memang lebih besar menterinya dibandingkan federal.
Amerika federal, menterinya cuma 14. Begitu juga negara-negara lainnya federal.
Jadi tergantung kebutuhan lah pemerintah itu.
Jadi jangan lihat jumlahnya dulu, programnya apa, program apa.
Nah, dari program itu baru disusun organisasinya.
Bukan anunya dulu, bukan organisasinya dulu baru diisi.
Nah, apa yang mau dikerjakan baru disusun organisasinya.
Bahwa kalau organisasi itu butuhkan 40, ya silakan.
Tapi kalau cukup 35, 34 cukup. Bisa digabung sebenarnya.
Ada yang bilang kenapa sampai 40 itu untuk akomodasi partai politik yang mengusung Pak Prabowo Gibran, itu gimana itu Pak? Ada juga.
Tapi itu artinya bukan lagi kabinet kerja namanya, bukan second kabinet, tapi kabinet yang lebih sangat politis.